Petugas Komisi Pemberantasan Korupsi hari ini melakukan penggeledahan rumah Ketua Komisi B DPRD Jatim Muhammad Basuki.
Rumah Muhammad Basuki sebelumnya juga dijaga oleh dua personel Brimopolda Jatim.
Satu anggota KPK juga masih bertahan di rumah yang berada di Jalan Putat Gede Baru 3 Surabaya tersebut.
Penggeledahan berlangsung hingga pukul 11 siang.
Untuk mengetahui informasi terbaru terkait operasi tangkap tangan Ketua Komisi B DPRD Jawa Timur.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Ghea Klarissa di DPRD Surabaya.
Dan koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi di Gedung KPK Jakarta.
Kita akan ke Gea terlebih dahulu. Gea, bagaimana perkembangan kondisi DPRD Jatim?
Pasca penggeledahan dan penyegelan oleh KPK di ruang Ketua Komisi B. Gea. Ya, kondisi di kantor DPRD.
Sepi dan memang pasca penggeledahan yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi yang dilakukan Senin kemarin. Dan perlu diketahui bahwa Senin sekitar pukul 3 siang dari Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi senyap.
Yang di mana tidak banyak diketahui oleh staf bahkan dari anggota Dewan DPRD Jawa Timur.
Diketahui para petugas dari Komisi Pemberantasan Korupsi ini melakukan penggeledahan dan penyegelan.
Di ruang kerja Ketua Komisi B DPRD Jawa Timur Muhammad Basuki.
Dan perlu diketahui pada saat penggeledahan tersebut Muhammad Basuki tidak berada di lokasi.
Namun dari hasil penggeledahan dan penyegelan yang dilakukan KPK turut diamankan 3 orang staf.
Di mana dua di antaranya merupakan staf dari Komisi B DPRD Jawa Timur dan satu merupakan staf dari Wakil Ketua DPRD Jawa Timur.
Namun yang staf dari Wakil Ketua DPRD di Jawa Timur ini setelah diperbolehkan untuk pulang tadi pagi.
Dan kami tadi sempat meminta konfirmasi dan klarifikasi dari jajaran pimpinan DPRD Jawa Timur.
Sendiri. Dan tadi kami menemui dari Wakil Ketua DPRD Jawa Timur, yaitu Bapak Cucu Sunaryo.
Di mana beliau menyatakan memang benar kemarin ada sejumlah petugas KPK yang mendatangi ruang kerja Ketua Komisi B DPRD Jawa Timur Muhammad Basuki.
Namun pada saat itu beliau juga tidak berada di DPRD Jawa Timur.
Beliau mendapatkan informasi tersebut dari Sekretaris Dewan DPRD Jawa Timur.
Dan Bapak Cucuk Sunaryo, Wakil Ketua DPRD Jawa Timur sendiri ini pun pada saat adanya penggeledahan yang dilakukan KPK.
Langsung berusaha berkomunikasi dengan Muhammad Basuki sebanyak dua kali.
Dalam komunikasi yang dilakukan Wakil Ketua DPRD Jawa Timur tersebut kepada Muhammad Basuki,
Meminta klarifikasi dan meminta pernyataannya terkait dengan kasus apa yang membuat KPK menyambangi.
Bahkan menyegel ruang kerja ketua.
Komisi B DPRD Jawa Timur ini sendiri.
Namun setelah dua kali berkomunikasi sekitar pukul 3 sore dan pada pukul 6 sore tersebut.
Muhammad Basuki sudah tidak bisa ditelepon atau dihubungi kembali oleh Bapak Wakil Ketua DPRD Jawa Timur sendiri.
Dan kalau kita bisa melihat bahwa Komisi B DPRD Jawa Timur ini bergerak membawahi bidang perekonomian.
Di mana tadi
Kami juga sempat berbincang bahwa ada beberapa dinas-dinas terkait yang sering melakukan komunikasi.
Dari kinerja lingkup kerja dari Komisi B ini, yaitu ada juga dari Dinas Peternakan, Dinas Pertanian.
Dinas Perdagangan, Dinas Kebudayaan, dan beberapa dinas lainnya.
Namun hingga saat ini Wakil Ketua DPRD dan beberapa jajaran pimpinan DPRD Jawa Timur.
Masih belum menyatakan kira-kira kasus apa yang menyeret Ketua Komisi B DPRD Jawa Timur ini.
Baiklah, Ghea Klarissa dari Surabaya.
Selanjutnya kita beralih ke Femi Afriyadi di Gedung KPK Jakarta.
Femi, 6 orang yang ditangkap KPK terkait operasi tangkap tangan Ketua Komisi B DPRD Jawa Timur.
Telah tiba di gedung KPK.
Apakah ada informasi siapa saja mereka?
Eva, benar sekali.
Dinamika pemeriksaan terhadap dugaan kasus tadi yang disampaikan.
Surabaya ini sampai saat ini belum ada konfirmasi resmi dari KPK.
Dan memang tadi sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Ada 6 orang yang diduga terjaring dalam operasi tangkap tangan KPK.
Pada Senin kemarin datang ke kantor KPK.
Dari mobil tahanan turun satu persatu dan langsung memasuki ruang utama gedung KPK ini.
Adalah 6 orang, terdiri dari 5 orang laki-laki dan 1 orang perempuan.
Namun untuk kemudian identitas dan juga kasus apa yang menjerat dari keenam orang yang diamankan oleh KPK ini.
Sampai saat ini belum ada konfirmasi secara resmi dari pihak KPK.
Kita masih menunggu seperti apa.
Apakah memang enam orang ini terkait dengan adanya upaya KPK melakukan penggeledahan?
Di salah satu politisi Partai Gerindra di legislatif DPRD Jawa Timur atau.
Kemudian ada unsur-unsur lain yang diduga terlibat dalam dugaan kasus ini.
Kita akan tunggu secara resmi nanti pernyataan dari KPK.
Femi Afriyadi melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.